Gita Puspita tak menyangka jika hari ini namanya menjadi viral.
Sehari-hari wanita berusia 25 tahun ini menghabiskan waktunya dengan mengajar di taman kanak-kanak di Bandar Lampung.
Saat berada di sekolah, Gita selalu mematikan telepon genggamnya sehingga tidak mengetahui informasi apa pun.
Warga Jalan Kepodang, Kecamatan Tanjung Karang Barat, Bandar Lampung ini terkejut saat didatangi anggota kepolisian Selasa siang.
Nama Gita viral karena tersebar di media sosial sebagai wanita yang menerobos Istana Merdeka, Jakarta.
Padahal, sejak Selasa pagi, Gita sedang mengajar di sekolah taman kanak-kanak tempatnya bekerja.
Aparat kepolisian daerah Lampung sudah melakukan pemeriksaan dan pendataan terhadap Gita Puspita.
Gita berharap polisi bisa memulihkan nama baiknya.
Adapun pelaku penerobos istana diduga adalah SE, seorang warga Koja, Jakarta Utara.
Pada Selasa siang, sejumlah anggota kepolisian melakukan pemeriksaan lanjutan di rumah SE.
Dari keterangan pengurus RT, SE kerap menggelar pengajian di kediamannya setiap Jumat malam.
SE merupakan ibu rumah tangga, sementara.
Suaminya bekerja di sebuah biro jasa.
Selanjutnya pada Selasa malam, polisi kembali melakukan pemeriksaan di kediaman SE.
Usai pemeriksaan yang berlangsung hampir 8 jam,
Polisi kemudian membawa dua keluarga, satu di antaranya ibu kandung SE.
Polisi juga membawa 16 barang dari rumah SE untuk diperiksa di Polda Metro Jaya.
Se hingga kini masih diperiksa tim Densus 88 anti teror.
Polri tengah mendalami identitas, motif, dan kondisi kejiwaan hingga kemungkinan adanya pihak lain yang terlibat.
Tim Liputan CNN Indonesia.